gak apa apa sayang pegang udah masuk aja
Makasih ya, Mas.
Walaupun kamu marah sama aku.
Pak, tunggu, Pak.
Ini tasnya Bu Andin ketinggalan.
Itu mama.
Cepet, cepet, cepet, kita ketemu.
Tangan lo kenapa?
Mama tangannya lagi sakit ya, sebentar ya.
Pa, jagain mama, Pa.
Bawa Mirna sama Rena pulang ke rumah ya.
Saya mau ngantar Andin ke rumah sakit soalnya.
Tangannya kena luka bakar.
Ayo Rena, kita.
Din, cepet baik.
Ayo sayang yuk.
Itu kenapa ada Panino juga di mari?
Apa jangan-jangan dia habis nemuin Andin ya?
Andin sepertinya terluka ketika aku nanya soal itu. Tapi kenapa, Andin? Setelah 4 tahun lamanya, kamu masih aja.
Kamu itu udah selingkuh dari aku.
Dan yang pasti itu bukan anak aku.
Andai aja aku bisa ketemu dengan anak itu.
Aku akan lakukan tes DNA.
Dan membuktikan semuanya biar semuanya jelas.
Sekali lagi makasih ya, Mas.
Padahal gue mau jauhin Andin.
Tapi kok lihat dia kayak gini, gue tetap jadi nggak tega ya.
Kok sendirian aja?
Berduaan kok sama sapu.
Berdua tuh ibarat.
Uya punya kuis.
Uya sebut kalimat.
Kiki sebut kata pertama.
Nggak pakai lama.
Ada Pak Bos.
Mau jadi pacar Uya?
Makasih buat apa?
Itu tadi Ayang Kiki udah mau jadi pacar Uya.
Rumah ini cuma dijaga satpam satu.
Sama pembantu satu.
Terus gimana rencana kita?
Itu namanya jebakan Batman.
Kan tadi pertanyaannya gitu.
Kamu bilang pernyataan aku kata pertama.
Kan itu kata pertamanya.
Nih ya, Kiki kasih tahu.
Hati Kiki ini sudah dipatenkan untuk Mas Randyku sayang.
Gak bisa beralih ke lain hati.
Jadi jangan kau berharap bisa mendapatkan hatiku.
Pacaran nih sama sapu.
Pacaran sama siapa?
Ada yang salah?
Esa sayang, kamu gak usah beresin, biar mama aja.
Kamu kan lagi hamil.
Udah duduk aja ya.
Kamu baik banget deh.
Mama baru tahu.
Kalau ternyata makam anaknya Andin.
Itu nama belakangnya pakai namanya Nino.
Papa dikirimin fotonya sama Andin.
Dan mama lihat.
Jadi namanya itu.
Terus Nino udah tahu belum, Ma?
Mama gak tahu deh.
Tapi tadi kan kita tinggalin mereka untuk bayar bill rumah sakit.
Mama rasa jangan-jangan mereka udah ngobrol ya.
Apa nama panti asuhan yang kamu serahkan anaknya Andin waktu itu?
Aku lupa sayang, kan udah lama banget.
Nino pasti udah tahu soal makam.
Makanya Nino tadi tanya soal anak itu.
Jangan sampai Nino curiga.
Kalau anak itu.
Enggak, enggak.
Mah, aku tutup dulu ya teleponnya.
Nanti aku telepon lagi mama ya.
Ada perlu apa?
Andin lagi di IGD Rumah Sakit Sejahtera.
Kalau mau ada yang dibicarakan.
Bicarakan dengan saya.
Bukan sama kamu.
IGD Rumah Sakit Sejahtera.